Tiba-tiba di jalan ketemu sama suster.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takut beneran.
Gak lucu. Saya ini RT loh.
Lagian Pak Rete sih penakut banget, orang euweuh naon juga.
Tapi sebelum itu tolong dropin saya dulu ke rumahnya Pak Kades ya.
Baru abis itu ibu bolehlah mau ke rumah sakit lagi, nggak apa-apa lah.
kenapa emang ya pak rete takut ya
Banget sih kamu teh biasa.

Beneran ada ya? Iya, tadi aku lihat di kamar mandi. Bella, kamu tuh jangan percaya sama yang gitu-gituan.
Kamu tadi pasti lupa baca doa ya.
Makanya kamu jadi ngelihatnya yang enggak-enggak. Iya.
Enggak, Tante. Tante, aku nggak mau nginep di sini. Anterin aku ke ayah.
Ya udah atuh yuk kita ke rumah Pak Kades ya. Tante.
Kamu ke ayah.
Ali sama Rafa, Mami tinggal dulu sebentar ya.
Nanti Mami balik lagi, Mami mau anterin Bella dulu ke rumahnya Pak Kades.
Ali sama Rafa baik-baik ya. Istirahat lagi aja ya.
Mami sebentar kok.
Kelihatannya sarungnya cocok.
Nggak tahu ya?
Nanti kalau
Sudah menyeruak di Instagram, di sosmed.
Waduh, tuturut munding saya teh.
Iya deh, apa kata PRT aja.
Habisnya lucu, orang dewasa ketakutan ngopo di celana.
RT aing teh.
Culang pisan budak teh.
Nanti kalau kalian bertiga sudah bertatap muka.
Dengan yang namanya Suster Keramas.
Bukan lagi pipis di celana.
Udah dijamin BAB nanti di celana.
Pak RT, biasanya kalau tiba-tiba suasana hening begini,
Itu tandanya ada setan.
Ada langkah kaki.
Cuk, cuk, cuk.
Susur keramas, lari.
Kabur, kabur.
Udah nggak bisa diapa-apain lagi.
Yang namanya pengecut itu pengecut.
Coba dong dihadapi.
Pakai iman dong, pakai iman.
Suster keramas, suster keramas.
Ini teh suster kerimbat.
Ari si Parete.
Udah malam ini tuh mau ke mana?
Ini Bella minta diantarin ke rumahnya Pak Kades.
Katanya malam ini mau tidur di rumah Pak Kades aja.
Nggak jadi nginep di rumah sakit, katanya mau nginep di rumah sakit.
Tadinya sih rencananya begitu, Ayah.
Tapi Bella ngeliat Suster Keramas.
Bella lihat suster keramas.
Kalau gitu mending kita pulang aja deh.
Jangan ada yang nginep di desa ini lagi.
Kita pulang aja lah.
Udah, yuk, yuk.
Masa mau pulang tengah malam gini?
Ini teh kan udah lewat tengah malam, Pak Rete.
Mana ada kendaraan umum yang lewat.
Gak ada jamnya.
Lagian, kalau Pak Rete emang bener-bener pengen pulang.
Mendingan besok pagi aja.
Ntar kalau tiba-tiba di jalan ketemu sama suster.
Lagian Pak Rete sih penakut banget, orang euweuh naon juga.
Sebelum itu tolong dropin saya dulu ke rumahnya Pak Kades ya.
Baru abis itu ibu bolehlah.
Mau ke rumah sakit lagi nggak apa-apa lah.
Kenapa emangnya Pak Rete takut ya?
Saya kan cuma pakai sarung.
Tadi celana sama jeroannya basah.
Jadi saya mau minjem punya Pak Kades.
Malu ini telah.
Yang jalan duluan siapa?
Ya, Bu Ranti lah.
Naon sih? Ih.
Pak Rete diem sih.
Teu era.
Bukannya sengaja tadi mah.
Cuman dingin aja.
Oh, nempel-nempel enak aja.
Pak Rete teh modus ya?
aku akan ambil
Ngambek ah.
Bu Ranti, ada suster.
Keramas. Tis, tis. Pak Rete tuh jangan cari alasan deh kalau pengen nempel-nempel sama saya.
Ranti, saya mah bukan dusta alias modus.
Saya ngeliat sendiri di atas ada yang rambutnya panjang.
Shh, Pak Rete, jangan teriak-teriak atuh, ini teh udah malam.
Nggak percaya mah lihat aja sendiri, Bu Ranti di luhur saya mah nggak bohong.
Ya udah biar dia senang aja Bella, ayo kita lihat yuk.
Lihat sendiri sok ilikan dulu.
Gak ada apa-apa kok ya, cuma daun-daun doang.
Gak ada apa-apa, Pak Rete.
Itu kan bener Bella kata tante juga.
Da ayah kamu teh suka modus, hayangna teh nempel-nempel wae.
Pak Rete, saya teh janda tapi gak gitu-gitu amat ya.
Saya juga punya selera.
Tadi ada, tadi ada.
Sing sumpah Bu Ranti, tadi ada di atas rambutnya panjang, baju putih. Gitu.
Itu mah bayangan Pak Rete aja kali.
Tak percaya, tadi ada.
Ya udah coba aja Pak Rete lihat sendiri.
Ya Bel, biar dia tahu. Suruh lihat sendiri aja sana. Eh, ya ampun. Bella, coba cek ini.
Apa modus ini teh? Ya.
Kasih air got nih.
Pingsan. Aduh. Mana rumah Pak Kades?